Mila ada di sini, Pa.
Ada di sini selalu di samping Papa.
Jadi Papa harus bertahan.
Dan juga demi.
dan juga demi
Gimana keadaan Haris?
Bagaimana keadaan Haris?
Keadaan Haris.
Alhamdulillah sudah melewati masa krisisnya, Ibu.
Tapi Ibu, keadaannya masih sangat lemah.
Jadi masih membutuhkan penanganan yang serius.
Makasih, Nak Fendi.
Ini semua berkat Allah kok, Bu.
Saya hanya membantu saja.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Haris nanti sebentar lagi akan keluar.
Dan akan langsung dibawa ke ruangan cuci darah.
Saya permisi dulu, Ibu Laras, Ibu Tini.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Kau telah menyelamatkan putraku, ya.
Ibu senang sekali.
Laras juga senang.
Alhamdulillah.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Sih?
tadi ibu tini sudah mengambil beritahu saya
Katanya sih dia udah telepon-telepon Non.
Mati. Masa sih?
Terus Papi dibawa ke rumah sakit mana, Bi?
Kalau nggak salah tadi saya dengar tuh.
Bapak dibawa ke rumah sakit.
Yang biasa Bapak cuci darah.
Saya ke sana ya.
Papa harus kuat.
Mila ada di sini, Pa.
Mila ada di sini selalu di samping Papa.
Jadi Papa harus bertahan.
Demi Bularas.
Dan juga demi Kamila.
Semuanya sayang sama papa.
Dan Kamila juga sangat sayang sama papa.
Papa harus bertahan.
Akhirnya kamu datang juga, Kamila.
Tapi kamu nggak mau cuci darah, akibatnya jadi drop seperti ini.
Dan sampai sekarang belum sadar.
Kenapa sih, Kamila?
Kenapa kamu harus nunggu keadaan
Papi sampai kolaps.
Baru kamu mau datang.
Kenapa kamu harus nunggu kondisi papi sampai parah?
Baru kamu mau deket sama dia.
Kenapa sih, Kamila?
Di mata semua orang.
Mereka bilang kamu adalah gadis yang kuat, yang tegar.
Tapi di mata aku, kamu adalah perempuan yang gak punya pendirian.
Kamu gak bisa memperjuangkan seseorang yang paling penting di dalam hidup kamu, Kamila.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama papi.
Kamu pasti akan menyesal.
Kalau papi kamu tahu kamu bicara gitu sama Kamila.

jangan lupa subscribe
Ya ampun, Dok.
Kayak waktu kita pacaran dulu.
Waktu tangan aku patah.
Kamu ingat nggak?
Tiap hari kan kamu ke rumah aku.
Kamu nemenin aku.
Seneng banget ya.
Apalagi sekarang kita udah tunangan.
Kok tumben rumahnya sepi, Ana?
Mama sama papa pergi ke acara gathering kantornya papa.
Terus belum pulang.
Kalau misalnya Indi sama Edo lagi di halaman belakang, Kak.
Kamila pergi ke rumah sakit.
Jenguk Pak Haris.
Memangnya Pak Haris kenapa?
Pak Haris kolaps.
Kalau gitu, aku ke rumah sakit dulu.
Aku mau nyusul Kamila.
Edo mau ke mana?
Masa lebih penting Kava dibanding aku?
Nggak tahu juga, Mas.
Kayaknya Kava butuh AC, Mas.
Soalnya Bu Kamila dari tadi siang belum kasih ASI sama Kava.
Bu Kamilanya ke mana sih, Mas?
Kamila belum pulang.
Kenapa Kak Kava kok nangisnya kenceng banget?
Terus gimana dong biar dia diem?
Gini deh.
Mendingan kakak telepon Kamila aja ya.
Kamila pulang.
Sekarang Kamila pasti sangat cemas.
Karena Pak Haris kolaps.
Yaudah, biar Ana hibur ya. Sini.
Tengah-tengah jalan.
Biar saya gendong aja, Suster.
Biar gua aja yang gendong.
Udah, biar gue aja yang gendong.
Kava pasti diem sama gue.
Udah kasih gua.
Masih diem sama gue.
Do, lu jangan berisik.
udah makannya kasih gue sini
kava masih diem sama gue
Gara-gara Kava nangis doang.
Kafe itu kan ada papanya.
Waktu 5 menit lo untuk ketemu sama Kava udah habis tadi pagi.
Sekarang lo keluar.
Gue nggak mau, Van.
Lu lihat sendiri, Van.
Kava tuh nangis sama Fadil.
gue nggak peduli

Itu udah jadi tanggung jawab Fadil.
Lo keluar sekarang.
Iya, Do, udah yuk kita keluar yuk.
Dil, mendingan lo sekarang jemput Kamila, ajak dia pulang.
Biar Kava yang gue jaga.
Benar kata Taufan.
Lebih baik lo keluar.
Lo udah denger sendiri kan?
Sekarang lu keluar, Do.
gue akan tunggu di luar

karena gue yakin lo pasti bakal nyerah dengan dia
Lo akan minta bantuan gue untuk diemin Kava.
Diam.

Biar gue awasin Edo supaya dia nggak berbuat yang aneh-aneh.
Kamu jangan nangis ya.
Ih, Edo, ngapain sih dari tadi di sini terus?
Aku gak akan ke mana-mana selama Kava masih nangis.
Dan aku akan tunggu di sini sampai Fadil nyerah dan dia minta bantuan aku untuk diemin Kava.
Karena aku yakin Fadil pasti akan nyerah. Dia pasti akan nyerah. Kava, Papa nyanyi Nina Bobo mau ya? Kava.
Bobo, oh Kafa Bobo. Kalau.
Tidak bobo.
Kafa bobo.
Bodigi.
Kakak hebat ya, Kak, ya.
Cuma gara-gara kakak nyanyiin.
Kan aku papanya.
Sampai jumpa.